Halo kakak, terima kasih sudah berbelanja di kafe kami.
Silahkan mau bayar pakai aplikasi apa?
Ah, sambil kakaknya milih nih.